Besok kita jengukin Adi ya, Pa.
Besok ya kita lihat Adi udah sembuh atau belum.
Kalau gitu, Jess ke kamar dulu ya, Pa.
Nanti istirahat ya, sayang.
Makasih, Pak.
Mas, liatin ini, mama bantuin ya.
Udah nanti biar Al nyusul aja, kita makan dulu aja.
Jadi gimana kondisi Dennis, dok?
Kami sudah mengupayakan yang terbaik.
Tapi Pak Denis tidak tertolong.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kalau Bapak mau melihat jenazahnya,
Apa yang mau Dennis ceritakan di saat terakhir tadi?
Dan dia juga belum sempat bilang siapa keluarga Jessica.
jangan kaget pak dennis
jangan kaget pak dennis
jangan kaget pak dennis
jangan kaget pak dennis
Aku
jangan kaget pak dennis
jangan kaget pak dennis
jangan kaget pak dennis
jangan kaget pak dennis
jangan kaget pak dennis
jangan kaget pak dennis
jangan kaget pak dennis
jangan kaget pak dennis
jangan kaget pak dennis
jangan kaget pak dennis
jangan kaget pak dennis
jangan kaget pak dennis
jangan kaget pak dennis
jangan kaget pak dennis
Aku.
Aku.
Aku
Aku
Aku
Aku
jangan kaget pak dennis
Huh.
Aku kenyang banget, Pak.
Aku masa udah habisin 3 croissant sama 2.
Iyalah, kamu makannya manis-manis semua, sayang.
Jangan keseringan ya.
Pap, Jess ke toilet sebentar ya.
It's okay, it's okay.
Kenapa berhenti, Pak?
Itu kan Irfan.
Kenapa ketemu Pak Chandra sama keluarganya di sini?
Kalau Pak Chandra dan istrinya lihat saya sama Jesse bisa panjang urusan.
Ya, saya tadi lagi sama rekan kerja.
Kabar?
Papa ngapain sih masih ramah tamah segala sama Irfan?
Dia itu kan udah menggagalkan operasi matanya.
Nino. Pa, ayo.
Kita duduk sebelah sana aja.
Yuk, ada yang kosong tuh.
Oke, Van, saya ke sana dulu ya.
Lebih baik saya keluar aja.
Sebelum Jesse kembali dari toilet.
Dan mereka semua melihat saya sama Jesse.
Kamu ke sini segera ya.
Semoga Jessy belum muncul.
Kamu ke dalam.
Tungguin Jessy, dia lagi di toilet.
Saya ke mobil duluan.
Loh, Papa mana?
Itu bukan temennya El.
Sayang itu tuh.
Ada apa ya?
Jadi mama lihat dia waktu itu di rumah rehabnya Elsa.
Kok dia ada di sini ya?
Apa mungkin dia udah sembuh?
Temennya Elsa siapa?
Papa ingat gak sih, Pak?
Namanya Jessy, Ma.
Tadi ada Pak Irfan, sekarang ada Jesse.
Dia ngapain di sini?
Oh, kayaknya dia sendiri deh, Pak.
Ya, nggak sama siapa-siapa.
Itu kan Nino, suaminya Elsa.
Aku tanya sama dia ya?
Siapa tahu aja dia tahu papa di mana.
Tapi ada itu.
Aku coba tanya aja deh.
Ayo kita ke depan, Mbak.
Bapak udah nunggu di depan.
Dia sendirian atau dengan siapa, Pak?
Tadi dia sama seorang laki-laki, no.
Oh, berarti Jessy ke sini.
Bukan dengan Pak Irfan.
Mungkin hanya kebetulan.
Namanya juga sama, itu berarti.
Jesse temannya Elsa ini gak ada hubungan apa apa.
Dengan Pak Irfan.
Aku boleh nggak minta tolong sama kamu, sayang?
Bilang sama anak buah kamu.
Suruh cari Jesse.
Soalnya Jessy pernah bilang sama aku.
Kalau papanya itu tinggal di Jakarta.
Kamu kan di Jakarta juga, sayang.
Kamu bantuin cari ya.
Rasanya aku harus bicara dengan Jesse.
Sekalian aku juga mau tahu.
Bagaimana sebenarnya hubungan Jesse dan Randy.
Maaf, Pak, bisa antar aku ke Jessy, Pak?
Buat apa, Noh?
Kemarin saya sempat telepon.
Dia nyari Jesse.
Aku mau bicara langsung sama Jessy, Pak.
Jessy udah keluar, no.
Ya udah, kita keluar aja.
Semoga aja dia belum pergi jauh ya.

Nanti mama pesenin makanan ya.
Kok duluan?
Jesse ke sini sama Irfan.
Deh.
Jessy udah pergi no.
Kalau memang Irfan dengan J.
Kenapa?
Tadi dia bilang kolega.
Apa dia nggak mau orang tahu?
Kalau dia itu bersama Jesse.

ada apa pak
ayo kita masuk ke dalam lagi
Ya.
Padahal semuanya terkesan udah di depan mata.
Gue.
Pikir peneror itu akan terungkap dengan gua menemui dia.
Tapi kenapa kayak
tapi kenapa kayak begini allah
Ada.
Harus begini terus sih?
Akhirnya kalian datang juga. Ya ampun, aku nungguin kalian dari tadi loh.
Hubunganku sama Mas Randy udah selesai.
Jadi Randy selingkuh?
Gak usah sebut nama dia, aku gak mau denger lagi.
Rasanya aku gak percaya.
Sepertinya Randy bukan orang seperti itu deh.
Tapi kamu jangan bersuara dulu ya.
Gak diangkat lagi, Pa.
siapa sih ini
Pak Noval?
Pak Novel mau bayar utangnya hari ini kan?
Ibu salah sambung.
ibu salah sambung
Sudah saya bilang salah sambung, Bu.
Pak, Bapak jangan macem-macem kayak begini dong, Pak.
Kan Bapak yang kasih nomor telepon Bapak waktu itu sama saya.
Jangan karena Bapak belum bisa bayar hutang.
Terus bilangnya salah sambung terus.
Pak, pokoknya saya tunggu utangnya Bapak harus dibayar hari ini juga.
Tolong Bapak Noval jangan lari ya.
Maaf ya Bu, saya bukan Pak Nova.
Sudah saya bilang salah sambung.
Jangan bohong, Pak. Saya tahu ini Pak Noval.
Pak, aku udah tahu nama orang itu.
Kok. Soal peneror itu, Pak.
Dia kabur dari tahanan.
Kok seperti orang yang neror di rumahnya Al dan Andin?
Iya ya, namanya Iqbal ya, Pak dia?
Oh iya, apa benar?
Malam, Pak. Im.
dateng ke sana
Lu tahu, Pak Bos perginya buru-buru.
tak ada apa
Ambil peti isinya batu.
Pasti ada sesuatu.
Manggut doang lu kayak pelatuk.
Boleh bicara sebentar?
Sebentar aja kok, Mas.
Mas, ini penting banget.
Kamu lagi ada masalah ya?
Kamu tuh kalau lagi ada masalah.
Jangan disimpan sendiri.
kamu tadi dengerin saya gak sih
Kan ada aku di sini.
Ya karena kamu mikul bebannya sendirian.
Coba cerita sama aku. Kenapa?
Aku bisa memberikan tempat yang nyaman buat kamu untuk jadi.
Tempat bersandar yang paling enak, Mas.
Ini tugasnya suami istri, Mas.
Untuk saling ngerti, saling memahami.
Selalu ada satu sama lain.
Kenapa?
jatuh dari jurang
dirawat rumah sakit
Luka-luka. Jatuh.
Dari jurang. Dirawat.
Di rumah sakit. Tapi.
Sebelum saya tahu.
Identitas keluarganya Jessica.
Jessica.
Go.
Capek saya.
Informasi yang saya dapat selama ini.
Saya nggak tahu harus ngapain lagi.
Kamu udah berusaha semaksimal yang kamu bisa, Mas.
Kamu jangan nyalahin diri kamu sendiri.
Jangan membebani diri kamu sendiri.
Semuanya pasti akan ada jalan keluar.
Makanya cerita sama aku ya.
Alasan saya nggak mau cerita ke kamu kan.
Karena saya nggak menambah beban pikiran kamu.
Takutnya kalau kamu tahu kamu jadi stres.
Kandungan kamu turun.
Lagi.
Saya nggak mau balon biru lahir prematur.
Proses kehamilan aku.
Seperti ini, Mas.
Malah kalau misalkan kamu juga.
Emang kamu pikir aku gak tambah
Stres. Aku kan.
Stres mikirin kamu.
Gak usah nangis ya.
Lain kali kalau ada apa-apa nanti saya pasti cerita.
Jaga kandungan kamu dengan baik.
Jangan sampai stres lagi.
Saya nggak mau balon biru lahir prematur.
Mengganggu tengah malam, Pak Al.
Ini Pak Al, Rena demam.
Saya sudah telepon dokter yang biasa.
Tapi dokternya sedang keluar kota.
Dan dia tidak bisa datang.
Saya juga sudah coba kompres.
Tapi demamnya belum turun-turun juga, Pak.
Saya telepon Bapak.
Untuk bantu saya.
Antar Rena ke rumah sakit.
Saya ke sana sekarang ya, kita antar.
Rena ke rumah sakit ya.
Baik, makasih Pak Al.
Kamu kok jadi sering sakit-sakitan begini sih?
Masuk rumah sakit.
Ini balon biru nanti.
Itu sama seperti Rena.
Kalau bisa dijaga ya.
Udah jagain Rena.
Dengan sangat baik, Mas.
Dengan sebisa kamu.
Sekarang kita jaga.
Anak kita ya.
Besok kita jengukin Adi ya, Pak.
Besok ya kita lihat Adi.
Udah sembuh atau belum.
Jess ke kamar dulu ya, Pa.
Istirahat ya, sayang.
Kenapa berhenti, Pak?
Tadi keluarga Nino.
Mereka jangan sampai tahu.
Lalu mereka bilang.
Mama mau mandi dulu ya.
Enggak, Pak. Makasih, Pak.
Ada yang mau Papa bicarain sama kamu.
Tadi Papa lihat Jesse itu naik bareng mobilnya Irfan.
Bareng mobilnya Pak Irfan.
Papa yakin banget.
Papa nggak mungkin salah lihat.
Jadi foto yang dikirim Elsa waktu itu ada Jesse dan Pak Irfan.
Berarti Pak Irfan papanya Jesse.
Ya, sepertinya begitu, Noh.
Karena walaupun dilihat dari belakang, itu nggak asing buat Papa.
Ya kalaupun memang betul Pak Irfan itu papanya Jesse.
Kenapa justru Pak Irfan terkesan merahasiakan dari kita ya?
Papa juga sepemikiran sama kamu.
Kayaknya Pak Irfan ini ingin merahasiakan.
Dia nggak mau orang lain tahu kalau Jesse itu anaknya dia.
Kita nggak usah ikut campur tuh, ya.
Dalam urusan Irfan.
Karena papa nggak mau.
Kamu jadi bermasalah dengan Irfan karena urusan hal ini.
Saat ini dia ini bukan orang sembarangan.
Ya udah kamu istirahat ya, Papa tinggal.
Kalau memang benar Jesse adalah anaknya Pak Irfan, seharusnya Pak Irfan kenal dengan Randy.
Dahlia Kamper Toilet Bowl, usir serangga, hilangkan bau.
Sebentar ya, saya mau telepon Bu Panti dulu.
Ngabarin soal Dennis.